Kawin lari karena Ibu Keti.
Tidak setuju dengan hubungan kami.
kami belum bisa menemukan keti dan denno bu
Keranda itu hancur, Bi. Setelah kejadian itu, kami berdua jadi kacau. Tadi sebetulnya kami sudah.
Sampai ke sini. Tapi ternyata itu rumah hantu. Ya ampun, Dino. Terus gimana caranya kalian bisa selamat sampai di sini? Iya, Bu. Untungnya.
Kami berhasil kabur. Tapi saat kami pergi, keranda mayat itu terus mengejar kami. Berisik banget sih. Mabok, mabok. Itu lihat, itu tuh, itu tuh, tuh, tuh, tuh. Betul kan? Apa aku bilang? Gak baik nganterin keranda malam hari. Gue setuju. Ini akibatnya.
Kita dapat nih semua nih. Iya, gua ngerti, gua ngerti. Tapi yang bikin gua bingung, masa

ketika kita berdua kita tidak bisa menemukan keti
Kerenda mayat bekas orang bunuh diri tadi. Pak Lurah, tolong saya. Tolong carikan Keti.
Saya, Pak. Tenang, Ibu. Ibu nggak usah khawatir. Biar Kathy
Pak, saya benar-benar kehilangan Kathy. Kathy adalah satu-satunya anak saya. Saya paham dan mengerti, Bu. Sebaiknya Ibu berdoa saja. Mudah-mudahan Kathy
Secepatnya kita temukan. Dul, Dul, kalian harus cari Kathy.
Sampai ke pelosok-pelosok desa. Andaikan belum diketemukan, kalian.
Harus cari ke pelosok-pelosok kecamatan. Jangan pulang sebelum Kathy.
Ditemukan. Kalian mengerti? Mengerti, Pak Lurah. Siap, Pak Lurah. Sebaiknya ibu tunggu di rumah saja. Nanti.
Secepatnya akan saya kabari ke rumah Ibu. Terima kasih banyak, Pak Lurah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi
Itu saat Saya sudah tahu. Sebelum kamu bicara, saya sudah paham betul apa yang terjadi.
Keranda mayat yang kalian tabrak itu adalah keranda keramat. Keranda mayat itu.
Menuntut balas pada kalian. Daeng Sindoro, apa yang harus mereka lakukan agar Keranda Bayati
Tidak menuntut balas. Ada sebuah syarat agar keduanya tidak dikejar keranda mayat.
Kalian berdua harus tidur di dalam keranda mayat itu pada
Malam hari. Tidur di keranda mayat seperti orang mati? Iya. Kalau itu tidak dilaksanakan, maka sampai kapan pun keranda mayat itu.
Akan terus mengejar kalian. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bu. Assalamualaikum. Sore, Bu. Pak, bagaimana anak saya Kathy? Apa udah ketemu? Maaf, Bu. Kami belum bisa menemukan Kathy.
Dan Deno, Bu. Keti, anakku. Ya Allah, lindungilah anak hamba Keti, ya Allah. Jauhkanlah dia dari mara bahaya, ya Allah. Bu, kita berdua masih terus mencari si Keti, Bu. Ibu tenang ya. Lain sama kita.
Pak, bagaimana saya akan tenang kalau nasib anak saya Kathy aja belum jelas? Saya akan kucari.
Iya. Semua gara-gara kamu. Kamu yang salah. Jelas emang kamu yang salah. Ini.
Bukannya kamu juga setuju kalau kita akan kabur?
Iya, aku emang setuju. Tapi ini semua terjadi gara-gara kamu yang selalu maksa aku. Iya, memang.
Aku yang paksa kamu. Kalau kamu nggak aku paksa, kita berdua pasti nggak akan menikah. Sekarang terserah kamu deh.
Tapi yang pasti aku nggak mau tidur di keranda mayat itu.
Kamu ngerti dong, ini bukan hanya keselamatanku, tapi juga keselamatan kamu.
Iya, No, tapi aku nggak mau mati. Aku masih mau hidup. Kamu masih ingat kan apa yang dikatakan Daeng Sindur?
Keti, kalau kita tidak melakukan ritual itu, maka keranda mayat itu akan selalu mengejar kita untuk